Kini kita akan segera menuju ke Istana Negara untuk menyaksikan konferensi pers yang akan disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai negara demokrasi, kita menghargai proses penyampaian aspirasi melalui unjuk rasa yang dilakukan pada hari ini.
Dengan cara-cara yang tertib dan
Terima kasih kami sampaikan kepada para ulama, para kiai, para habaib, para ustadz yang telah memimpin umatnya.
Yang menyejukkan sehingga sampai maghrib tadi berjalan dengan tertib dan damai.
Tapi kita menyesalkan kejadian Ba'da Isya yang seharusnya sudah bubar, tetapi menjadi rusuh.
Dan ini kita lihat telah ditunggangi oleh aktor-aktor politik yang memanfaatkan situasi.
Sebelumnya, saya telah memerintahkan Wakil Presiden untuk menerima perwakilan unjuk rasa yang didampingi oleh Menko Polhukam.
Menteri Agama, Menteri Sekretaris Kabinet, Kapolri, dan Panglima TNI.
Dalam pertemuan itu telah disampaikan bahwa proses hukum terhadap Saudara Basuki Cahayapurnama.
Akan dilakukan secara tegas, cepat, dan transparan.
Sebab itu, saya minta para pengunjuk rasa untuk kembali pulang ke rumah masing-masing, ke daerah masing-masing dengan tertib. Biarkan
Keamanan bekerja menyelesaikan proses penegakan hukum seadil-adilnya. Terakhir, saya mengapresiasi kerja keras aparat keamanan yang melakukan pendekatan persuasif dalam menjaga
Situasi sehingga tetap kondusif. Saya harap masyarakat tetap tenang dan menjaga lingkungan masing-masing sehingga situasi tetap aman dan damai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, perlu kami sampaikan bahwa tadi sebenarnya Bapak Presiden 3-4 kali berkomunikasi dengan
Sekretaris Negara dan Seskab memutuskan untuk kembali ke istana. Tetapi karena seluruh jalan tidak memungkinkan untuk kehadiran beliau, disarankan oleh Dan Paspampres untuk tidak ke istana. Untuk itu, saudara-saudara sekalian, tadi kami telah melaporkan.
saya minta para penjurasa untuk kembali ke tempat yang telah ditemukan

Tidak lupa mengkonfirmasi bahwa proses hukum terhadap kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Ahok akan.
Segera dilaksanakan dan beliau juga memberikan apresiasinya terhadap kinerja dari polisi dan Polri yang telah menjaga, dari polisi dan TNI yang telah menjaga.
Keamanan selama berlangsungnya unjuk rasa hari ini. Tadi juga ada Seska Pramono Anung yang menyampaikan alasan mengapa Presiden Jokowi sepanjang hari ini malah melakukan.
Belusukan di daerah Soekarno-Hatta di daerah Tangerang, Banten. Dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.